Ini adalah rekaman kamera pengawas yang menunjukkan keberadaan pelaku penembakan terhadap Rina Wulandari.
Warga Jalan Cemara 3 Semarang yang berhasil didapati tim gabungan Polri dan TNI.
Seperti dilihat dalam video ini, pelaku berjumlah 4 orang dengan berboncengan dua sepeda motor tanpa plat nomor.
Tiba di pertigaan Jalan Cemara 3 Banyumanik langsung berhenti dan menunggu.
Salah satu pelaku terlihat langsung menelpon seseorang yang diduga mengabarkan.
Bila pelaku sudah di lokasi tak jauh dari rumah korban.
Tak sampai 10 menit terlihat korban keluar rumah dengan membawa motornya.
Dan pada saat bersamaan, pelaku menerima telepon dan langsung melihat korban yang sudah pergi dari rumah.
Hingga kemudian semua pelaku membuntuti korban.
Adegan selanjutnya menunjukkan pelaku mendekati korban sambil melontarkan tembakan ke korban.
Yang saat itu sampai di depan rumahnya bersama anaknya.
Usai menembak, pelaku sempat menoleh ke korban dan diduga.
Mendapat perintah dari seseorang untuk berbalik arah kembali menuju posisi korban.
Untuk kembali menembak korban hingga korban kemudian masuk ke garasi rumah dan tersungkur bersimbah darah.
Lokasi inilah empat pelaku ini bersiap-siap akan melakukan penembakan terhadap korban Rina Wulandari.
Dan bisa dilihat lokasi ini merupakan pertigaan yang jaraknya tidak lebih dari 30 meter ke rumah.
Korban ataupun tepatnya di depan rumah korban yang merupakan titik di mana penembakan itu terjadi.
Dari analisa CCTV, tim gabungan Polri dan TNI kembali melakukan olah TKP lanjutan pada Kamis siang.
Tim penyidik pun masuk ke rumah korban didampingi ibu korban untuk mendapat keterangan dan gambaran.
Kondisi rumah saat peristiwa terjadi, termasuk posisi suami korban yakni Kopral Muslimin yang disebut berada
Kamar lantai 2, di mana kamar tersebut.
Terdapat televisi untuk monitor CCTV.
Windarti, bunda korban.
Yang saat peristiwa berada di rumah korban.
Menyebut menantunya, Kopral Muslimin.
Tak bergegas menolong istrinya.
Yang saat itu terkapar di garasi rumah.
Keterangan beberapa saksi tambahan.
Pada olah TKP lanjutan ini pun akan disinkronkan.
Dengan penyelidikan dan keterangan Kopral Muslimin.
Sejak Senin malam.
Setelah menunggu istrinya Rina selesai menjalani operasi.
Pengambilan proyektil peluru.
Di Rumah Sakit Hermina Banyumanik, Semarang.
Meski sudah mengantongi identitas pelaku,
Tim Polri dan TNI memberikan kesempatan.
Para pelaku dan semua yang terkait.
Untuk segera menyerahkan diri.
Sedang melakukan pengejaran.
Tetapi kami juga berharap.
Pihak-pihak yang terkait, khususnya pelaku.
Eksekutor, kemudian intelektual dader.
Bisa menyerahkan diri secepat-cepatnya.
Karena identitas mereka sudah kita ketahui.
Seperti diketahui, Rina Wulandari.
Warga Jalan Cemara Banyumanik, Semarang.
Yang juga istri dari Kopral Muslimin.
Anggota TNI Satuan Arhanud Semarang.
Ditembak orang tak dikenal pada Senin 18 Juli lalu.
Korban mengalami luka parah di bagian perutnya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.